Bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Selamat sore, Miftah, bagaimana pantauan hilal dari tempat Anda melaporkan?
Rifana, sekitar 5 menit yang lalu para saksi dari Rukyatul Hilal.
Dari sejumlah organisasi masyarakat, bukan hanya dari Falakiyah NU.
Tapi juga ada lembaga LDII yang berasal dari Jombang juga melakukan rukyatul hilal di kawasan ini.
Nah, ini sudah mulai proses pemantauan sampai nanti pukul kurang lebih pukul 17 lebih 40 menit.
Atau ketika peralihan antara sore kemudian ke petang.
Ini yang menjadi titik krusial dimulai dari saat ini dan ini sudah mulai proses pemantauan.
Nah, menariknya di Jawa Timur ada tiga lokasi dengan tipikal berbeda, Rifana.
Untuk menjadi tempat pemantauan Rukyatul Hilal untuk tahun ini.
Bukan hanya di perbukitan seperti tempat saya melaporkan ini.
Yang ketinggiannya mencapai 120 meter di atas permukaan laut.
Tapi ada dua karakter yang berbeda.
Di tempat lain di Jawa Timur ada total 30 titik yang digunakan untuk Rukyatul Hilal.
Yang pertama selain di bukit, ada juga yang merupakan tipikalnya adalah pantai, Rifana.
Kemudian pantai-pantai ini salah satunya misalnya ada di Sumenep, ada di Banyuwangi, ada di Tuban.
Kemudian juga ada di Pacitan.
Nah, selain bukit dan pantai, Rifana, ada juga yang karakternya adalah gedung tinggi seperti yang di Surabaya.
Tepatnya di Gedung Kembar.
Kampus Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Surabaya juga dilakukan pemantauan.
Total ada 30 titik yang dikoordinasikan oleh kantor wilayah Kementerian Agama Jawa Timur.
Dan bukan hanya melibatkan NU saja, tapi sejumlah ormas tepatnya juga terlibat dalam proses Rukyatul Hilal ini.
Salah satu di titik ini, Rifana, yaitu di Condrodipo ini.
Bukan hanya dari ormas, tapi juga lembaga lembaga pendidikan seperti dari Kediri tadi.
Juga terpantau melakukan rukyatul hilal tepatnya di lantai bawah.
Lantai satu di bukit ini, di gedung ini, ada dua teropong yang mereka gunakan untuk melakukan pemantauan.
Bukan soal rutinitas keagamaan, tapi juga Balai Rukyatul Hilal di Kabupaten Gresik ini menjadi salah satu sarana.
Untuk pendidikan dan regenerasi para saksi atau orang yang biasa dipercaya sebagai Rukyatul Hilal.
Nah, saya akan mengajak Anda bagaimana kemudian proses yang sudah berlangsung sejak tadi siang.
Dan ini sekarang proses pemantauan sudah terus dilakukan. Tadi sejumlah tim.
Dari Rukyatul Hilal sudah melakukan kalibrasi terhadap alat teropong mereka.
Yang kemudian disambungkan pada komputer untuk memastikan tingkat akurasi yang tepat dalam proses pemantauan nanti.
Selain itu, pengurus dari Balai Rukyatul Hilal ini juga menyediakan layar besar.
Untuk memudahkan para undangan termasuk juga pengurus ormas yang ada di Gresik.
Kemudian juga Forkopimda untuk sembari bersama-sama menyaksikan bagaimana visual.
Yang ditangkap oleh teropong, baik teropong yang otomatis maupun juga teropong manual.
Yang menarik selain soal rutinitas ini, sebenarnya ini adalah tantangan juga.
Bagi para tenaga Rukyatul Hilal untuk meregenerasi tenaga mereka, Rifana.
Karena beberapa kali saya melakukan peliputan di sini, tentu saja orangnya berganti dan semakin muda.
Sore ini ada banyak sekali para Rukyatul Hilal muda yang terus dikader untuk melakukan pemantauan Rukyatul.

Pada momen-momen keagamaan besar, misalnya penentuan Ramadan, penentuan Hari Raya Idul Fitri.
Penentuan Hari Raya Idul Adha, tapi juga mereka secara rutin melakukan Rukyatul Hilal setiap bulan.
Sehingga ini bukan hanya soal rutinitas keagamaan, tapi juga soal bagaimana mengedukasi generasi muda.
Untuk bisa terlibat dalam proses rukyatul hilal ini.
Kita masih menunggu bagaimana proses ini akan terus berlangsung dan ini sudah masuk pada titik krusial, Rifana.
Dan mereka akan terus mengamati sampai nanti ditentukan apakah awal Ramadan.
Berlangsung besok atau lusa hari.
Kita masih menunggu proses Rukyatul Hilal di Condrodipo ini yang menjadi salah satu titik yang diakui.
Oleh Kementerian Agama dan menjadi referensi nasional.
Oke, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Miftah Farid atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.